Mari masuk. Kopernya, Mak.
Bolak-balik, bolak-balik, ciumnya bolak-balik. Tempel, tempel hidung ya, berkah, antum berkah.
Ya. Ya. Waalaikumsalam. Bolak-balik kurang tempel, ditempel. Ya, bagus. Ya, cium jangan semaunya. Anda pengurus pesantren.
Nggak boleh berantem. Angkat dulu teleponnya. Ya. Iya, Pak.
Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tom, Mama udah bener-bener gak betah di rumah Ovi.
Pokoknya Mama mau kembali ke rumah Apoy. Hah? Mah? Eh, mah. Mah, eh, mah. Lah.
Mau balik ke rumah gua ngapa ya? Mak gue pengen, Poy. Pengen ngapa ya?
Rumah lu. Oh. Malu ngapa ya?
Disuruh tobat galakan situ, diajak bener marahan situ. Assalamualaikum. Hari gini kok masih begitu. Allahu Akbar, datang lagi.
Ada uang nggak buat
Nempel hidung ya berkah antum.
Ini kenapa selalu menghantui hidup Ana?
Sampai kapan ini?
Bang Ustadz, mungkin mereka diundang sama Umi Aida, Bang Ustadz.
Antum kalau berbicara harus ada bukti.
Kalau tidak ada bukti namanya antum fitnah.
Itu dilarang dalam agama.
Iya, Bang Ustadz.
Umi meminta Mang Kandar untuk menghubungi kalian untuk ini.
Umi meminta Mang Kandar untuk menghubungi kalian untuk ini.
Dari Ustadz Sepuh.
Isinya, Ustadz Sepuh meminta kalian untuk mengurusi pesantren ini.
Aneh nggak salah denger tuh si Funky.

Abang.
Sabar, Bang. Aduh.
Angkat yang mana? Iya, antum.
Sambil menunggu Ustadz Jainal datang dari Kairo.
Umi sangat berharap kalian mau mempertimbangkannya.

Untuk hal-hal lain nanti bisa dibantu sama Mang Kandar.
Iya Umi, insya Allah.
Saya akan bantu mereka.
Eh.
Karena kalian tahu kan Faruk seperti apa.
Tuh kan begitu.
nah di sini umi
nah di sini umi
nah di sini umi
nah di sini umi
Aduh.
Allahu.
Bukan dari perut langsung paha.
Ente ada-ada aja kalau ngomong.
Terus bagaimana ini udah Ustadz, Bu?
Ya udah lah, Man.
Nanti juga sembuh sendiri.
Tapi kasihan udah ustadz, Bu.
Iya sih, Man.
Tapi harapannya terlalu tinggi, Mang.
Bukannya mak gak ridho.
Lu pergi ke pesantren.
Tapi ini bagaimana?
Kan ada ibunya Tommy.
mah apa yang ini
Kita tuh kudu nyenengin tamu. Ada hadisnya.
Ujian orang kan macem macem.
Jadi ngapa ya?
Baik sama orang yang main aja Apoy.
Teh Wianti sama Teh Lulu udah tahu belum?
Kalau Bang Apoy sama temen-temennya.
Bakal tinggal di sini.
Doa Neneng teh diijabah.
Teteh kenapa cuma Teh Wianti aja yang dipeluk?
Kan Neneng juga mau.